Pembentukan Denwalsus atau Detasemen Pengawalan Khusus Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menuai kontroversi.
Muncul pertanyaan dari sebagian pihak terkait urgensi Denwalsus hingga kekhawatiran berdampak pada tumpang tindih dengan TNI.
Untuk apa sebenarnya Denwalsus Menhan Prabowo dibentuk dan apa urgensinya?
Untuk membahasnya saya sudah bersama Dahnil Anzar Simanjuntak, juru bicara Menteri Pertahanan.
Selamat malam, Bang Daniel.
Selamat malam, assalamualaikum Mbak Eva.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Bang Daniel, pembentukan Denwalsus ini kemudian disoroti sejumlah pihak.
Kalau kemudian jika fungsi Denwalsus adalah untuk protokoler, mengapa harus membentuk sebuah unit khusus?
Ini urgensinya apa?
Saya harus klarifikasi terlebih dahulu beberapa salah tafsir yang muncul di publik beberapa hari ini.
Pertama, tidak ada pembentukan secara khusus yang namanya.
Jadi yang ada adalah penyegaran terhadap pasukan jajar kehormatan.
Jajar kehormatan yang selama ini sudah bertugas di Kementerian Pertahanan yang di BKO kan dari Mabes TNI dan Angkatan.
Nah, memang kemudian Pak Prabowo meminta ada penyegaran terhadap personal-personal.
Pasukan jajar kehormatan.
Penyegaran itu dilakukan agar yang tampil di barisan jajar kehormatan ketika menyambut tamu-tamu VVIP itu adalah personel-personel yang tampilannya prima.
Gagah dan sebagainya, sehingga itu merepresentasikan personal TNI kita atau militer kita.
Karena secara rutin Kementerian Pertahanan itu atau Menteri Pertahanan itu selalu kedatangan menteri-menteri pertahanan dari seluruh dunia.
Termasuk pejabat-pejabat militer dari banyak negara.
Apalagi ketika Pak Prabowo menjadi Menteri Pertahanan, kemudian ada masifikasi diplomasi pertahanan sehingga tamu-tamu VIP, dalam hal ini Menteri Pertahanan dari luar negeri.
Dan pejabat pejabat militer dari.
Luar negeri banyak yang bertandang ke Kementerian Pertahanan.
Sehingga ada urgensi untuk upacara-upacara militer penyambutan jajaran kehormatan yang memang adalah kelaziman di.
Nah, ketika dilakukan penyegaran ini karena mereka semuanya pasukan-pasukan atau prajurit-prajurit ini bertugas di Kementerian Pertahanan.
Maka diberikanlah nama khusus.
Kemudian disebut sebagai Denwalsus atau Detasemen Kawal Khusus.
Jadi yang saya klarifikasi adalah tidak ada pembentukan secara khusus dan baru.
Yang ada adalah dilakukan penyegaran, kemudian personel personelnya adalah personel personel yang prima dan lebih baik dari sebelumnya.
Kemudian memang diberikan nama.
Detasemen Kawal Khusus.
Oke, kalau kemudian ini adalah pasukan jajar kehormatan, artinya merupakan protokoler Kementerian Pertahanan.
Mengapa kemudian harus disebutkan sebagai satu unit detasemen khusus yang kemudian akhirnya menimbulkan multitafsir dan interpretasi yang akhirnya menimbulkan polemik begitu di publik?
Itu untuk memudahkan penyebutan unit.
Tidak ada nama khusus misalnya di Kementerian Pertahanan terkait dengan pasukan jajar kehormatan ini untuk memudahkan penyebutan.
Maka kemudian karena mereka juga bertugas secara organik ditugaskan oleh Mabes TNI dan Angkatan itu di Kementerian Pertahanan.
Maka mereka sebutlah dengan penyebutan nama tadi detasemen kawal khusus.
Kemudian mereka melakukan.
Latihan secara rutin.
Kenapa? Karena penyambutan-penyambutan, seremonial, protokoler, masuk keamanan internal di Kemhan.
Itu mereka lakukan secara rutin.
Oleh sebab itulah harus ada nama khusus yang disematkan kepada pasukan jajar kehormatan.
Oke, artinya tidak seperti detasemen-detasemen yang kemudian sudah ada existing di
TNI begitu ya, kalau kemudian akan disamakan begitu ya, saya garis bawahi itu ya, Bang Daniel.
Beda, jadi beda sekali. Ini.
Mereka adalah pasukan jajar kehormatan yang bertugas dalam kegiatan-kegiatan protokoler VVIP.
Termasuk mereka karena secara rutin kan mereka bertugas Kementerian Pertahanan.
Maka mereka juga bertugas sebagai pengaman internal di Kementerian Pertahanan.
Dan objek-objek vital yang dikelola oleh Kementerian Pertahanan.
Oke, saya garis bawahi, artinya ini pasukan jajar kehormatan ini sama seperti kementerian-kementerian pertahanan sebelumnya.
Tidak ada unit khusus yang kemudian disebutkan detasemen khusus begitu ya, ini hanya penyebutan saja.
Tapi yang kemudian saya ingin tahu juga, ide ini pembentukan satu.
Penyebutan detasemen ini datang dari Pak Prabowo secara pribadi atau bagaimana?
Mengapa kemudian Pak Prabowo memikirkan ada ide seperti ini, Pak Bang Daniel?
Karena tugasnya adalah pengawalan VVIP, termasuk adalah protokoler.
Kemudian pengamanan internal di Kementerian Pertahanan.
Dan objek vital Kementerian Pertahanan yang dikelola oleh Kementerian Pertahanan.
Secara langsung, maka kemudian digunakanlah nama yang mudah diingat tersebut.
Detasemen Kawal Khusus.
Kenapa? Karena mereka secara rutin, secara organik juga akan melakukan pelatihan pelatihan.
Dalam proses protokoler itu, kemudian proses pengamanan dan sebagainya.
Nah, ini dalam hal penyebutannya ya, dan untuk memudahkan penyebutan para.
Para pasukan atau prajurit.
Oke, kalau kemudian penyebutan Denwalsus ini akhirnya menimbulkan polemik,
Dan akhirnya ada yang misinterpretasi, kemudian dianggap berlebihan.
Misalnya karena kalau kita tahu Kementerian Pertahanan ini adalah kementerian sipil begitu.
Dengan adanya disebutkan satu detasemen di dalam Kementerian Pertahanan.
Artinya akan ada persepsi atau interpretasi ini akan meninggalkan.
Dari Kementerian Sipil ini, Bang Daniel?
Jangan lupa betul Kementerian Pertahanan adalah kementerian sipil.
Tapi kemudian kementerian mengurus fungsi fungsi pertahanan dan militer.
Sebagian besar dari urusan Kementerian Pertahanan itu adalah mengurusi hal hal yang terkait dengan militer.
Kemudian kedua, sebagian besar yang berada
Di Kementerian Pertahanan, mulai dari pejabat, kemudian staf,
Itu juga terdiri dari anggota anggota dari TNI prajurit maupun perwira TNI.
Yang bertugas di Kementerian Pertahanan.
Jadi sebenarnya polemik itu muncul karena tadi ada fobia pada militer.
Kemudian di sisi lain ada yang membelokkan isu ini seolah olah.
Pasukan khusus yang mengawal Pak Prabowo dan sebagainya, ke mana-mana.
Padahal seperti saya jelaskan sejak awal, ini adalah pasukan jajar kehormatan.
Yang punya fungsi protokoler, kemudian pengamanan internal Kementerian Pertahanan.
Dan objek-objek vital yang dikelola oleh Kementerian Pertahanan.
Oke, Bang Daniel, kalau kemudian Anda mengatakan bahwa ada.
Kemudian fobia terhadap militer begitu. Artinya tidak menutup kemungkinan.
Bahwa ada kemudian pendapat yang mengatakan kekhawatiran soal dominasi militer di Kemenhan ini.
Dan bahkan ada yang menyebutkan bahwa ini adalah kembaran Cilangkap.
Ada kekhawatiran seperti itu, Bang Daniel.
Menurut Anda bagaimana?
Mbak Eva, tadi seperti saya sebutkan, Kementerian Pertahanan itu.
Sebagian besar mengurusin urusan urusan militer.
Mengurusi hal-hal yang terkait dengan pertahanan.
Bagaimana mungkin kemudian tidak ada unsur militer di situ.
Orang-orang yang paham tentang pertahanan dan kemiliteran.
Tentu sebagian besar itu berlatar belakang militer.
Walaupun kemudian ada juga orang-orang sipil yang kemudian memahami.
Urusan urusan pertahanan dan militer.
Jadi saya pikir tidak tepat kalau kemudian.
Menganggap seolah olah ada racing, ada perlombaan, ada kompetisi.
Antar Kemhan dan Cilangkap.
Jangan lupa Denwalsus ini atau pasukan jajar kehormatan ini.
Di bawah kendali Mabes TNI.
Mereka berasal dari angkatan.
Pak Prabowo juga ketika ingin meminta dilakukan penyegaran.
Itu meminta kepada Mabes TNI, meminta pada angkatan angkatan.
Angkatan Darat dan beberapa angkatan yang lain.
Dan secara pembinaan dan kemudian secara penggunaan.
Istilahnya itu tentu di bawah kendali Mabes TNI dan Angkatan.
Jadi yang perlu dipahami gini, begini, Mbak Eva.
Jadi Kementerian Pertahanan itu dia berfungsi sebagai bank kuat.
Strategi, konsepsi pertahanan dikembangkan di Kementerian Pertahanan.
Kemudian Mabes TNI itu berfungsi sebagai gun kuat.
Jin kuat itu adalah pengguna kekuatan.
Yang bisa memobilisasi misalnya atas presiden.
TNI. Yang bisa memerintahkan prajurit itu ada di bawah komando Panglima TNI.
Sedangkan ketiga namanya BIN Kuat.
Pembinaan kekuatan itu di bawah kendali angkatan.
Angkatan darat, angkatan laut, angkatan udara.
Nah, mereka-mereka yang melakukan pembinaan.
Baik itu kebutuhan personil misalnya, kemudian pengembangan personil.
Sumber daya dan macam-macam.
Jadi fungsi dari masing-masing sudah jelas dan terang.
Jadi Pak Menhan Prabowo tidak mengambil tugas opsi dari Mabes TNI maupun Angkatan.
Dan beliau selalu berkoordinasi dan berdiskusi dengan Mabes TNI maupun Angkatan.
Oke, kalau kemudian tadi Bang Daniel mengatakan bahwa.
Denwalsus ini ada di bawah kendali dari Mabes TNI.
Apakah pembentukan dan juga keberadaan ini akan juga berdampak pada pos anggaran TNI?
Pak, kan Denwalsus ini atau pasukan jajar kehormatan ini secara rutin memang sudah dibiayai personel-personelnya.
Di anggaran Kementerian Pertahanan dalam hal ini.
Jadi tidak ada tambahan-tambahan anggaran secara spesifik.
Hanya saja tadi saya sebutkan, kan pasukan jajar kehormatan ini yang selama ini di bawah kendali Mabes TNI.
Kemudian atas permintaan Pak Menteri Pertahanan untuk dilakukan penyegaran.
Dalam hal ini misalnya personel personelnya itu tadi saya sebutkan adalah personel personel yang bisa merepresentasikan.
Merepresentasikan keprimaan personel TNI kita atau personel militer kita.
Nah, ketika dilakukan penyegaran itu kan diambil dari prajurit-prajurit yang ada.
Baik itu yang ada di Mabes, baik itu yang ada di Angkatan Darat dan sebagainya.
Jadi tidak ada anggaran tambahan ya seperti biasa.
Mereka berlatih seperti biasa.
Mereka bertugas pembiayaannya biasa.
Karena itu adalah belanja belanja rutin dalam hal ini ya belanja pegawai.
Oke, artinya tidak ada perubahan pos anggaran, yang berubah hanya proses seleksinya begitu ya, Bang Dahnil ya.
Karena terkait mewakili TNI kepada tamu-tamu VIP khususnya.
Jadi seleksi itu kemudian juga akan difokuskan ke masalah fisik yang mungkin akan lebih mendominasi seleksi tersebut.
Begitu ya Bang Daniel ya?
Kan Pak Prabowo meminta ya kalau bisa pasukan-pasukan jajar kehormatan yang menyambut tamu-tamu VVIP itu adalah personil yang prima.
Kira-kira ketika Menhan luar negeri datang, dia melihat pasukan jajar kehormatan Indonesia itu militer yang gagah-gagah.
Representatif, fisik yang prima, kemudian rapi dan sebagainya, itu akan sangat berpengaruh.
Terhadap wibawa kita, wibawa militer kita khususnya sebagai bangsa dan negara.
Dan Pak Prabowo juga ketika diterima oleh Menteri Pertahanan di luar negeri.
Beliau selalu melihat tampilan tampilan personal militer yang ada di pasukan jajar kehormatan ketika menyambut beliau.
Itu pasti adalah pasukan pasukan yang prima secara fisik.
Kemudian bisa merepresentasikan.
Personal prajurit yang terbaik.
Kira-kira itu yang ingin ditampilkan Pak Prabowo sebagai bagian penting untuk melakukan diplomasi pertahanan.
Jadi jangan sampai ada tafsir seolah olah ini kepentingan Pak Prabowo ingin dikawal dan sebagainya.
Tidak sama sekali.
Ini adalah kepentingan tampilan terbaik kita sebagai bangsa dan negara.
Dalam hal ini tampilan militer kita.
Oke, terakhir Bang Dhanil.
Kalau kemudian penyebutan istilah pasukan jajar kehormatan ini yang disebutkan sebagai Denwalsus ini akhirnya menuai kontroversi dan juga polemik.
Mungkinkah penyebutan ini sebagai detasemen khusus ini akhirnya dikaji ulang dan mungkin disebutkan saja sebagai pasukan jajar kehormatan?
Ya, masalah nama saya pikir tidak ada masalah.
Ini kan masalahnya muncul ketika ada tafsir yang keliru.
Seolah olah ini pengawalan khusus Menteri Pertahanan dan sebagainya.
Oleh sebab itu malam hari ini saya pikir CNN Indonesia adalah media yang pertama saya jelaskan secara langsung interview seperti ini.
Dan mudah mudahan memberikan klarifikasi yang terang dan jelas.
Baik, semoga penjelasan Bang Daniel tadi bisa menjawab pertanyaan banyak pihak terkait Denwalsus ini.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Bang Daniel, selamat malam.
Mbak Eva.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.